Sejumlah ruas jalan di kawasan pusat Jakarta masih akan diberlakukan rekayasa lalu lintas.
Yakni buka tutup selama event KTT ASEAN 2020.
Hari ini sistem rekayasa akan diberlakukan situasional.
Arus lalu lintas di Jalan Gatot Subroto mengarah ke Slipi terpantau lancar pagi ini.
Sistem rekayasa lalu lintas buka tutup jalan menuju pusat kota.
Termasuk ke Senayan akan diberlakukan situasional.
Mengikuti agenda KTT ASEAN 2022.
Dan untuk mengetahui seperti apa rekayasa lalu lintas yang diberlakukan hari ini,
Kita akan segera bergabung bersama produser lapangan CNN Indonesia, Nindya Yuwono.
Selamat pagi Nindi, jika kemarin jam segini itu sudah mulai terjadi kemacetan panjang di mana-mana.
Anda hari ini, apakah ada terdapat kemacetan?
Dan seperti apa rekayasa lalu lintas yang diterapkan di sana?
Selamat pagi Farhanisa, hari ini tanggal 7 September 2020.
Informasinya masih akan diberlakukan sistem rekayasa lalu lintas.
Yaitu buka tutup di sejumlah ruas menuju kawasan pusat kota Jakarta.
Namun hingga pagi hari ini kami melaporkan memang.
Informasi di jam berapa begitu.
Kalau kemarin ini di jam 7 sampai jam 10 begitu.
Untuk pagi hari ini mengikuti situasional.
Mengikuti agenda KTT ASEAN 2023, yaitu penutupan.
Dan tadi kami memantau di ruas Jalan Gatot Subroto menuju ke arah Slipi.
Ini memang cenderung ramai lancar begitu Farhanisa.
Berbeda dengan kemarin yang bahkan sempat viral di media sosial begitu.
Kemacetan yang cukup panjang hingga 1 sampai 3 jam begitu menuju ke arah pusat kota.
Namun hari ini memang cenderung terpantau lancar.
Menuju ke arah Slipi ataupun sebaliknya.
Tadi kami sempat berbincang langsung dengan para pengguna jalan.
Termasuk pejalan kaki maupun pengguna motor.
Mereka mengatakan bahwa hari ini.
Kemarin maksudnya kemacetan yang terjadi di kawasan Jakarta.
Ini menjadi pembelajaran yang cukup berarti.
Sehingga hari ini mereka sejumlah pengendara ini memilih untuk berangkat lebih pagi.
Agar tidak terjebak dalam kemacetan.
Jika memang hari ini.
Terjadi sistem rekayasa lalu lintas buka tutup jalan.
Jadi mereka sempat mengatakan mencegah hal itu begitu.
Dan kami memantau hari ini memang terpantau ramai cenderung lancar begitu.
Farhanisa, untuk menuju ke arah pusat kota.
Baik ke arah Bundaran HI maupun ke arah Slipi ataupun Senayan.
Dan bagi masyarakat yang masih ingin berpergian ke arah pusat kota ini.
Diharapkan menggunakan transportasi umum seperti Transjakarta.
Karena jika nantinya akan diberlakukan buka tutup.
Kembali di pagi hari ini untuk transportasi umum seperti MRT dan juga Transjakarta.
Ini masih beroperasi secara normal.
Jadi masyarakat masih bisa menuju ke pusat kota menggunakan transportasi umum.
Kembali ke Anda, Farhanisa.
Seperti apa dengan rekayasa lalu lintas?
Di mana saja jika nanti diberlakukan jalur-jalurnya?
Dan ada jalur alternatif berapa yang bisa dilalui oleh para pengendara?
ya seperti yang terdapat di video ini
saya akan mencoba untuk mencoba untuk mencoba
saya akan mencoba untuk mencoba
Ya.
Ya, baik, sepertinya terjadi gangguan teknis.
Tapi itu dia tadi laporan rekan kami.
Produser lapangan CNN Indonesia Nindya Yuwono.
Yang mengatakan bahwa hari ini atau hingga saat ini.
Arus lalu lintas di Jalan Gatot Subroto menuju ke arah Slipi.
Ini masih terpantau ramai lancar.
Tapi nanti kita akan lihat seperti apa.
Kita ke informasi.